Lebih karyawan terpapar positif COVID-19.
Sebuah pabrik pengepakan udang kelas ekspor menjadi klaster baru di Situbondo.
Namun Satgas Covid pemerintah setempat belum menutup operasional pabrik.
Satgas COVID-19 bersama kepolisian dan Dinas Perhubungan melakukan pengetatan protokol COVID-19.
Dengan melakukan sosialisasi pada sopir bus angkutan karyawan.
Satgas COVID menduga angkutan bus karyawan menjadi penyebab cepatnya penyebaran di kalangan karyawan.
Pihak pabrik mengaku mengikuti arahan dari pemerintah provinsi dan Satgas COVID kabupaten maupun provinsi.
Hingga kini rekomendasi yang diberikan tidak perlu menutup operasional pabrik.
Melainkan memperketat protokol COVID di dalam pabrik.
Seluruh karyawan yang terpapar pun kini telah dilakukan karantina mandiri maupun karantina pemerintah.
Di Hotel Sido Muncul Pasir Putih.
Bupati Situbondo Dadang Wigiarto memastikan tidak bisa menutup pabrik.
Karena menjadi denyut ekonomi ribuan warganya.